Dan proses jadi suksesnya itu jelas. Kalau si Sulam itu kan kebetulan saja dia beruntung. Kalau.
Kagak kebetulan, saya yakin sampai sekarang dia pasti kagak beda dengan tuh.
Percaya aja sama orangnya. Ya mungkin yang ada di pikiran Abah supaya dapat untung.
Yang gede dengan cara yang mudah kali ya.
Masih ada juga ya orang yang percaya ikutan bisnis dengan cara yang gampang untuk mendapatkan untung yang gede.
Terus, abah kamu nggak ngelapor polisi?
Ya kalaupun Abah berani lapor polisi, uang yang hilang itu juga belum tentu balik lagi kan?
Tapi yang jelas sih Abah itu takut banget karena sebagian uangnya adalah uang masjid.
Ini Pak kebunnya, Pak.
Luasnya sampai sana, panjang sekali sampai sana. Dan batasnya.
Ini kebunnya bakal diwakafin buat kepentingan ibadah.
Gimana Pak Haji Muhyiddin?
Ini mah bukan cuma cakep, tapi namanya ini ideal.
Cocok buat dibangun perpustakaan atau madrasah.
Kayaknya yang harus kita bangun itu adalah Taman Pendidikan Al-Quran atau TPA.
Kita harus mendekatkan anak-anak sejak dini dengan Al-Quran.
Haji Muhyiddin, tolong urus segala keperluan untuk balik nama. Makin cepat makin baik.
Insya Allah, Pak Ustadz.
Untuk biaya mengurus surat-suratnya nanti, ambil saja dana dari kas masjid.
Nanti kita rapatkan dengan jamaah bahwa uang masjid digunakan untuk balik nama tanah wakaf.
Saya rasa jamaah nggak keberatan, Pak Ustadz.
Hitung-hitung tanah ini kan milik kita bersama.
Insya Allah tidak ada masalah apa-apa untuk.
Mengurus tanah wakaf ini.
Sudah terkumpul berapa ya dana kas masjid kita?
Kasboknya dipegang sama Haji Sulam, Pak Ustadz.
Nanti kita hitung sama-sama berapa jumlahnya.
Ya, kalau memang ada kekurangan.
Ntar kita tinggal nyari tambahan.
Cakep.
Ya.
Assalamualaikum Pak Ustadz Jakaria.
Saya sobari, Pak Haji.
Dulu dagang ke Batam ya? Iya, Pak Haji.
Lu kecilnya teman si Sulam kan? Gua tahu. Lu waktu kecilnya berdua suka main di pinggir comberan.
Pak Ustadz, dulu waktu temen-temennya sudah pakai sepatu, dia sama Sulam masih nyeker.
Eh, Sobari, Sobari. Lu kan sudah lama di Batam. Gua kira lu pulang sudah tajir.
Gak taunya ya kere-kere juga loh.
Eh, lu tinggal di sini?
Ini kan rumah si Sulam.
Sobari, lu kudu sabar jadi orang ya.
Kagak semua manusia jalannya mulus kayak Haji Sulam.
Maaf Pak Ustadz, kalau menurut saya di kampung ini yang perjalanannya mulus sampai sukses itu cuma saya.
Dan proses jadi suksesnya itu jelas.
Kalau si Sulam itu kan kebetulan saja dia beruntung.
Kalau kagak kebetulan, saya yakin sampai sekarang.
Pasti kagak beda dengan tuh.
Assalamualaikum Pak Haji, Bapak-bapak.
Lihat Pak Ustadz, mana pantas di kampung ini ada perempuan dandannya kayak gini.

ada perempuan dan danya kaya gitu
Saya yakin Pak Ustadz, kampung ini akan diserang wabah tomket.
Pak Haji, denger ya, setahu aye.
Tuh si Tomcat nyerang manusia gara-gara rumahnya yang di sawah digusur.
Sama orang kote, dijadiin apartemen.
Nah tuh orang kote kagak bisa ngelakuin apa-apa.
Pak Haji juga. Jangan cuma ngomong doang kalau mau ngerubah di kampung.
Lakuin dong sesuatu. Kasih ayah kerjaan kek. Apa duit buat ngasih makan anak ayah?
Kalau cuma ngomong doang mah, bayi ayah juga bisa.
Begini, kita memang kagak bisa mengukur sesuatu dengan ukuran diri kita sendiri.

Orang kota, tongkat itu.

Padahal yang namanya di sawah itu tomcat berguna untuk mengusir hama yang lain.
Dan itu sangat ngebantu petani.
Ya udah, Ustadz akan pikirin bagaimana nasib perempuan seperti kamu.
Haji Muhyiddin itu sesepuh sini, sesepuh kampung sini.
Kalau kita diusir bagaimana? Hah?
Abisannya entu sih, Be.
Tuh haji belagu banget.
Bang Sulam emang bener-bener idola aja dah.
Udah ganteng, baik. Pipinya itu loh.
Eh, lu tuh kalau pakai baju robah dikit ah.
Robah dikit akhlak lu.
Biar dilihatnya sama orang sopan.
Dilihat sama laki-laki enak.
Tino kalau liatin begini sama laki-laki.
Laki-laki pikirannya malah tambah jahil lo tahu.
Aduh Be, biarin aja kali.
Lagian pan yang dosa pikiran dia bukan aye.
Aye pan masih pengen punya laki deh.
Lu susah bener kalau dibilangin orang tua ya.
Hah?
Engkel aja lo, ah?
Eh, lo tahu omongan orang tuh lebih santer dari banjir yang 5 tahunan, lo tahu?
Ya elah be.
Ngapain sih omongan orang didengerin?
Orang aja belum tentu mau dengerin omongan kita.
Udah deh, udah deh.
Kalau lu ada urusan apa-apa, Babe nggak mau tanggung jawab.
Lu tanggung sendiri akibatnya.
Bisanya ngomel doang.
Semuanya sama aja deh.
Nah, sini.
Aduh, Abah kenapa sih ditarik-tarik kayak gini?
Duduk, Mi, duduk, duduk.
Umi kan udah tua.
Aduh, bisa kecengklak nih.
Masalah Abah dengan masjid sudah rebes.
Rebes, rebes, emangnya ban bocor.
Bani.
Apaan tuh clear?
Masalah si Sulam.
Tadi Ustadz Jakaria minta Abah untuk ngecek isi kotak uang masjid.
Pas untuk pertemuan Jumat depan.
Nah, kebayang deh sama Umi gimana nanti kalau pas kotak amal dibuka sama sulam.
Abah mungkin pinter aja nih.
Kenapa kagak dari dulu begini?
Kan jadi abah kagak pinjam duit sama si Sulam.
Jangan sampai kejadian dua kali begitu lagi.
Ya, Abah juga kagak mau, Mi.
Di mana harga diri Abah kalau minjem lagi?